Lahan pertanian yang dikerjakan warga mendapat bantuan pembibitan dan pupuk dari desa.
Bisa berguna untuk pengobatan. Tak heran, sejak berabad-abad lalu,
Sebagai pemain muda yang sedang bersinar, pemain yang memiliki darah Nusa Tenggara Timur dari sang ayah ini memang sedang berada di puncak ketenaran.